Semua ini gara-gara cewek asongan itu.
Kenapa harus pangeran lumpuh?
Kenapa nggak cewek asongan itu aja yang lumpuh?
Saya nggak bisa terima.
Saya tidak terima.
Saya akan bikin dan pastikan.
Kalau cewek asongan itu akan terima balasannya.
Kamu gerakan kaki kamu. Iya, Dok.
Kok kaki saya nggak bisa digerakin ya, Dok?
Coba kamu gerakin pelan-pelan aja ya.
Tapi kok masih nggak bisa gerak?
Kenapa juga rasanya susah banget buat saya gerakin kaki saya.
Apa ada yang salah sama kaki saya, Dok?
Semua ini ada kaitannya dengan saraf motorik kamu yang rusak.
Akibat kecelakaan yang kamu alami.
Iya, Dok, tapi.
Saya udah coba gerakin dari tadi.
Dok, gak mungkin, Dok. Dokter coba tolong cek.
Sayang, bener sayang. Saya nggak mungkin, dok, ini saya nggak bisa.
Dia teriak histeris seperti itu?
Dok, kenapa kondisi anak saya, dok?
Kenapa dia histeris seperti itu tadi, dok?
Pangeran shock setelah mendengar penjelasan saya mengenai kondisi kakinya.
Memangnya kondisi kakinya seperti apa, dok? Kenapa dengan kakinya?
Akibat jatuh dari ketinggian, membuat pangeran cedera pada saraf tulang belakangnya.
Dan ini mempengaruhi saraf motorik pada kakinya.
Apalagi belum lama ini pangeran mengalami cedera pada kakinya.
Jadi ini semua memperburuk keadaan kondisi kakinya.
Dari hasil pemeriksaan pertama menunjukkan bahwa pangeran mengalami kelumpuhan pada kakinya.
pangeran mengalami kelumpuhan pada kakinya
pangeran mengalami kelumpuhan pada kakinya

Pun, dok.
Untuk bisa menyembuhkan kakinya supaya bisa jalan seperti semula.
Kami akan melakukan tes serangkaian lagi.
Dan menentukan pengobatan apa yang sesuai dengan pangeran.
Saya mohon sama dokter.
Untuk melakukan apa pun.
Kalau Bapak mau menengok, saya akan menemani Bapak untuk menemui pangeran.
Kita semua ikut prihatin dengan apa yang menimpa pangeran, Om.
Saya harap juga pangeran cepat sembuh, Om.
Semua ini gara-gara cewek asongan itu.
Kenapa harus pangeran lumpuh?
Kenapa nggak cewek asongan itu aja yang lumpuh?
Saya nggak bisa terima.
Saya tidak terima.
Saya akan bikin dan pastikan kalau cewek asongan itu akan terima balasannya.
Gue gak tahu gimana jadinya kalau Putri sampai tahu keadaan ini.
Putri pasti terpukul banget.
Gue jadi makin merasa bersalah sama semua ini.
Lo tenang ya.
Lo gak salah.
Lu yang tenang ya.
Apa bener, Cit?
Lo gak perlu merasa bersalah kayak gini.
Ini semua pure musibah.
Siapa sih yang pengen musibah?
Gak terlalu baik.
Aku tahu Putri pasti masih kepikiran pangeran.
Bukannya ibu tuh jahat ngelarang kamu nengokin dia, Put.
Tapi kali ini udah waktunya ibu lebih tegas sama kamu.
Supaya ibu nggak kecolongan lagi.
Sebenarnya aku kasihan juga sama Putri yang dilarang Bu Nawang nengokin pangeran.
Tapi setelah kejadian yang menimpa mereka, wajar kalau Bu Nawang melarang.
Apalagi kalau dengar omongan Alex yang suka nggak disaring itu.
Wajar aja kalau Bu Nawang jadi sakit hati.
Dan gak mau Putri dekat dengan pangeran.
Kalau yang selama ini dipermasalahkan Alex itu cuma perkara kaya dan miskin.
Rasanya aku pingin sekali buru-buru nikahin Bu Nawang.
Biar hidup Bu Nawang dan Putri nggak terus-terusan mendapat hinaan dari orang lain.
Kalau Bu Nawang dan Putri sudah jadi istri dan anakku.
Apa Alex masih berani menghina mereka?
Baru kayak segitu doang aja sombong.
Om Raymond ternyata orangnya baik banget.
Terus Om Raymond juga kayaknya sayang banget sama ibu.
Dan gak terlalu mikirin masalah gue sekarang.
Karena gue jadi tahu kalau ada orang yang begitu tulus mencintai ibu.
Aku bener-bener gak sabar lihat Pak Bos nikah sama Bu Nawang dan jadi bapaknya Putri.
Mereka pasti bakal jadi keluarga yang harmonis.
Pokoknya maju terus, Pak Bos.
Gue ucapin terima kasih karena lo udah berusaha bantu cari Putri sama.
Tapi tindakan yang lo lakuin itu gak berarti apa-apa buat gue.
Dan gak merubah perasaan gue sama sekali.
Jadi sekarang gue minta lo turun ya.
Lo tega turunin gue di sini?
terus gue pulangnya gimana
nggak usah khawatir

Lo tenang.
tapi minta kasih tuh
lo mensen lagi sama
kok bisa rubbish